Ya, Kota Bandung memiliki banyak sekali bangunan-bangunan bersejarah peninggalan zaman kolonial Belanda.
Dan salah satu gaya arsitektur unik yang ditinggalkan oleh Belanda adalah yang namanya Art Deco.
Seperti Villa Isola, bangunan yang ada di belakang saya ini sekarang di kawasan kampus UPI.
Yang mencerminkan kekhasan gaya Art Deco.
Nah, Insight kali ini berada di Bandung untuk menelusuri ya bangunan-bangunan bernuansa Art Deco ini.
Dan juga untuk melihat upaya apa saja yang dilakukan oleh pemerintah daerah.
Untuk melestarikan bangunan bergaya Art Deco ini sehingga kita semua bisa menikmati dan mengapresiasinya.
Kekhasan bangunan Art Deco tak hanya sebatas bentuk dan fungsi.
Tetapi juga seni.
Pertama kali diperkenalkan di Perancis, seni desain bangunan ini menawarkan kemewahan yang berbalut kesederhanaan.
Tak ayal, gaya bangunan Art Deco cepat populer di benua Eropa, Amerika, hingga Asia.
Miami Beach di Amerika Serikat memiliki koleksi bangunan dengan langgam Art Deco terbanyak di dunia.
Ratusan hotel, apartemen, dan bangunan lainnya.
Yang mengusung desain Art Deco.
Kebanyakan menggunakan warna terang dan mencolok yang merupakan salah satu ciri khas bangunan bertema Art Deco.
Kemudian disusul dengan Tiongkok, sekitar 52 bangunan yang terletak di salah satu wilayah tertua di Shanghai yang bertemakan Art Deco.
Berbeda dengan Amerika Serikat, bangunan Art Deco di Shanghai mayoritas berbentuk zigurat.
Atau gedung dengan struktur bertingkat yang terlihat seperti tangga.
Sementara di Indonesia, bangunan dengan langgam Art Deco terbanyak berada di kota Bandung.
Hampir semua bangunan yang bertema Art Deco di Kota Kembang didirikan pada masa kolonial Belanda sekitar tahun 19.
Banyak bangunan berbentuk kubistis dengan dekorasi garis lurus yang sangat khas dengan gaya Art Deco.
Sejumlah peninggalan sejarah bergaya Art Deco di Bandung antara lain Gedung Merdeka, Villa Isola, Bioskop Majestic, Gedung.

Sisi lain, menurut pemerintah Kota Bandung, masalah yang kini dihadapi dalam melestarikan bangunan Art Deco.
Antara lain ancaman kerusakan akibat pelapukan serta pembongkaran ilegal yang dilakukan para pengembang.
Masalah lain yang ditemui dalam pelestarian Art Deco adalah sumber daya manusia.
keterbatasan jumlah tenaga juru pelihara dan mahasis rendahnya kepedulian masyarakat terhadap nilai penting cagar budaya untuk pembangunan
Masyarakat terhadap nilai penting cagar budaya.
Menjadi pekerjaan rumah besar pemerintah Kota Bandung.
Namun, melestarikan warisan budaya bukanlah urusan pemerintah semata.
Masyarakat harus buka mata bahwa Art Deco sudah menjadi aset kota Paris Van Java.
Yoga Gotama, CNN Indonesia. Ya, Bandung, ibu kota Jawa Barat, salah satu kota yang tercantik di pulau ini. Dikenal sebagai Bandung.
apa sih yang disebut sebenarnya ciri art deco itu
dan apakah hanya dalam bentuk bangunan atau dalam bentuk bentuk lanjur
Nah, paling gampang di belakang saya ada Gedung Merdeka.
Kalau kita lihat Gedung Merdeka, bangunannya ada tambahan-tambahan dekorasi lah ya.
Yang sebenarnya tidak fungsional.
Tapi membuat bangunan itu lebih hangat, lebih dekoratif.
Nah, di Eropa itu dulu ada sebuah movement ya.
Yang melawan doktrin modern arsitektur.
Arsitektur modern itu dulu bilang.
Jadi harus lurus, mulus, tidak boleh ada sedikit pun.
Nah, tidak semua orang suka dengan narasi itu.
Maka dilawanlah dengan semangat baru.
Nah, diterjemahkan pada dekoratif salah satunya.
Dan tidak hanya Art Deco itu sebenarnya dari kata art dekoratif.
Tapi tidak melulu ke bangunan.
Ada grafis, kan ada poster-poster Art Deco kan dengan warna-warna pastel kan begitu.
Kemudian seni melukis kacanya dan sebagainya.
Nah, puncaknya adalah Art Deco dalam komposisi bangunan.
Nah, ke Bandung ini terjadinya antara setelah saya Perang Dunia ke-1.
dan sebelum perang dunia ke dua seribu sembilan ratus empat puluh satu
Jadi masa kejayaannya di situ.
Maka waktu Eropa lagi resesi pasca perang,
Orang-orang arsitek Belanda itu nyari kerjaan ke Bandung.
Ya, karena waktu itu masih bagian dari kolonial. ya, masih Pemerintah kolonial Belanda.
Resesi di Eropa meroyek di sinilah.
Nah, mereka mempraktekkan aliran yang mereka bawa.
Nah, salah satunya adalah ini.
Tapi di Bandung itu Art Deco itu tidak hanya satu.
Ada beberapa jenis langgam lain ya.
Di masa keemasan.
Jadi definisi Paris Van Java juga itu adalah in between dari Perang Dunia ke-1.
20 tahunan sampai sebelum Perang Dunia Kedua.
Hasilnya seperti ini.
Jadi ada referensinya ke situ.
Kalau kita bicara mengenai mood atau semangat yang berkaitan dengan Art Deco itu sendiri.
Karena ini kan tadi lebih dekorasi, lebih ada warna dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya spirit apa ya pada saat itu yang ingin diungkapkan dengan bentuk-bentuk ekspresi seperti ini?
Ya, jadi Art Deco itu ingin mengekspresikan sebuah seni baru yang perpendicular.
Jadi tegak lurus, tegak lurus ya.
Nah, makanya Art Deco ini kan banyak tonjolan-tonjolan, tambahan-tambahan.
Intinya ingin mengekspresikan bahwa bangunan itu taktilitas.
Ini bahasa arsitekturnya tactile touch itu berkomunikasi.
Bisa dipegang, bisa dilihat, jadi renungan.
Kan seni pada dasarnya kontemplasi.
Antara lihat kaca kosong tanpa ada yang direnungkan dengan banyak dekorasi yang bisa dikontemplasikan, itulah seni Art Deco.
Memberikan rasa kehangatan kepada yang melihat, terjadi perbincangan imajiner antara yang melihat dan arsitekturnya.
Kenapa itulah menjadi sebuah gerakan.
Dan kalau saya melihat ya gedung-gedung Art Deco ini sebenarnya punya kaitan cukup sentimental bagi saya.
Karena saya lahir di Bandung.
Ya, dibesarkan di situ dan itu merupakan salah satu wujud bangunan Art Deco yang betul-betul inilah khas sekali begitu.
Nah, di Bandung ini ternyata paling banyak ya jumlah bangunan.
Bandung itu tercatat kota yang koleksi Art Deco-nya paling banyak nomor 4.
Setelah Miami, ada satu kota di Australia di mana-mana Bandung.
Itulah kenapa sebagai wali kota yang arsitek, saya membuat peraturan yang very fundamental.
Dulu peraturan itu hanya melindungi 99 bangunan.
Saya bilang ini nggak betul kan, karena jumlah bangunan keren Art Deco ini banyak sekali.
Ada bangunan publik, ada rumah.
Nah, tahun lalu saya bikin peraturan wali kota yang menambahi sekitar 269 bangunan yang harus dilindungi.
Dan kebanyakan itu Art Deco.
Tambah 50 existing, tambah 99 yang tipe istimewa.
Total di zaman saya ada 418 bangunan yang saya lindungi dengan peraturan.
Yang kedua, saya membuat aturan jika ada proyek baru di zaman sekarang, istilah milenial zaman now gitu ya.
Itu bangunannya harus langgamnya Art Deco.
Walaupun bangunannya baru dari nol.
Contohnya di belah sana ya.
Itu ada hotel.
Hotel Ibis kalau tidak salah.
Dulu bangunannya mau modern, pakai kaca, kayak Sudirman Thamrin lah.
Saya mau jaga karakter.
Maka bangunan Anda yang tadinya gelas-gelas kaca harus dekoratif seperti itu.
Kombinasi dengan lampu-lampu taman yang saya rubah, lebih banyak dekorasinya, bangku taman dan sebagainya.
Maka orang merasakan datang ke Bandung, pusat kotanya punya wibawa, punya karakter.
Ya, dan karakternya itu juga sangat bersejarah ya.
Jadi inilah kekhasannya dari Bandung itu sendiri.
Nah, Kang Emil kan sudah hampir akhir masa jabatannya.
Selama ini pengaruh sebagai seorang yang memiliki latar belakang arsitek ini.
Dan kota Bandung yang katanya ini dilindungi ya bangunannya oleh UNESCO, di bawah payung UNESCO itu sendiri.
Apa apa saja bentuk-bentuk perbaikan pemugaran?
Yang selama ini dilakukan dan khususnya bangunan-bangunan yang mana saja, Kang Emil? Yang
Perhatian. Betul.
Yang pertama, kita berinovasi dengan regulasi kan tadi ya.
Dan itu ditaati? Maksudnya Ditaati.
Ditaati. Kita ada timnya yang memantau.
Kita ada tim yang memantau, memastikan bangunan yang sudah diproteksi ini nggak diganggu.
Karena dulu modusnya itu ya, bangunan itu ditutup tinggi-tinggi.
Terus diketok pelan-pelan, tahu-tahu hilang, dibikin bangunan baru yang lebih jelek kan.
Nah, sekarang nggak boleh lagi ya.
Yang kedua, saya membuat tim arsitek.
Sebagai tim filternya.
Jadi kalau ada bangunan-bangunan baru, mau masuk atau mau merenovasi harus lulus oleh tim cagar budaya.
Terdiri dari sekitar 6-8 orang, ahli sejarah, ahli ekonomi, ahli art deco, dan sebagainya.
Kalau kata tim ini nggak boleh.

Nah, jadi saya punya tim ahli, saya punya peraturan.
Dan yang tadi saya mewajibkan bangunan baru wajib Art Deco jika lokasinya di pusat kota.
Makanya orang banyak tidak tahu bahwa bangunan bangunan high rise di sini baru.
Tapi karakternya kalau malam hari itu membuat suasana lebih Eropa.
Kalau di Bandung ini jadi yang menarik itu ternyata.
Perpaduan ini bukan hanya pada arsitek dari kolonial itu.
Tapi budaya lokal itu juga merupakan bagian dari.
Ya, sebaik-baiknya masyarakat adalah masyarakat yang punya identitas.
Makanya saya pertahankan lahir batin ini.
Kalau semua bangunan dihancurkan, dijadikan bangunan baru.
Apa bedanya Bandung dengan Singapura, Hong Kong, kota-kota Amerika?

Ada proteksi atau semacam payung UNESCO itu.
Itu menguatkan saja ya.
Apakah ada obligations atau tanggung jawab yang memang dimiliki dan memang nanti di audit?
Kalau hubungan dengan ICOMOS, ya, lembaga konservasi, hubungan dengan UNESCO.
Rata-rata kita harus melakukan regular report.
Bahwa apa yang kita klaim ini sesuai dengan kenyataan.
Nah, jadi regular report inilah yang membuat Kota Bandung ini dipercaya bahwa kotanya memang lestari dari sisi Art Deco.
Karena negara-negara di seluruh dunia yang meng-Art Deco tidak banyak.
Jadi betul-betul warisan.
Saya bangga ya jadi wali kota kota istimewa ini.
Saya travel ke banyak kota di Indonesia.
Yang punya karakter walkable dan sangat hangat itu kerasa.
Menikmati kota ini yang paling pas itu habis maghrib.
Karena lampunya mulai nyala, masih kelihatan.
Bangunan favorit Kang Emil sendiri kan.
Saya ingat misalnya seperti Hotel Homan, Preanger, dan juga Villa Isola.
Dan juga yang gedung bank itu kan, Bank BI dan.
Nah, Villa Isola ini terakhir ketika
Saya ke sana, saya cukup sedih.
Karena di situ ada rumah-rumah dosen.
Rumah-rumah dosen yang memang.
Dan salah satu adalah rumah di mana waktu masih kecil saya tinggal di situ.
Itu sudah tidak ada.
Iya, ini menurut saya jangan sampai terjadi lagi.
Karena itu kan sejarah ya.
Ada namanya itu adaptive reuse ya.
Dalam teori arsitektur.
Adaptive reuse itu adalah reuse menggunakan, adaptif mengikuti ekonominya.
Jadi di Eropa juga bangunannya tetap Art Deco.
Dalamnya dikerok menjadi fungsi modern itu boleh, kira-kira begitu.
Nah, harusnya rumah itu bisa dipertahankan, tapi dalamnya bisa menyesuaikan.
Nah, itu konsep-konsep adaptive reuse itu penting.
Supaya hidup lagi.
Kalau enggak dipaksakan.
Dalamnya juga tidak ada nilai ekonomi baru, mati biasanya.
Nah, Braga itu sekarang lebih hidup karena saya suntikan semua kafe, restoran masuknya ke Braga dulu kan.
Sehingga hidup malam hari, ekonomi juga bergerak.
Nah, ini kan arsitek-arsitek zaman Belanda itu mereka mungkin semangatnya masih muda dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya aliran ini hanya pada kurun waktu tertentu saja ya, Kang Emil ya?
Apa yang terjadi setelah itu?
Apakah mereka terus membangun dalam style Art Deco?
Atau apa yang Nah, di Bandung.
Apa yang terjadi itu tidak hanya Art Deco.
Art Deco kan art dekoratif.
Ada arsitek Belanda itu membawa revival dari vernakular, dari tradisional.
Contohnya Aula Barat, Aula Timur kan, Mecklenpon itu bangunan tradisional.
Tapi dibikin gede jadilah West Hall atau East Hall.
Kemudian ada kombinasi bawahnya sangat kolonial.
Atasnya atap tradisional itu gedung sate, itu gerber kan begitu.
Ada yang fully dekoratif art deco seperti Sukmahar.
Ada yang neoklasik, yang banyak kolom-kolom, itu Gedung Pakuan, ada Polrestabes.
Jadi gayanya ada 5 sampai 6.
Tapi semua pertarungan gaya-gaya itu berlangsung hanya 20 tahun.
Saat Perang Dunia ke-1 selesai dan sebelum Jepang datang, kira-kira gitu.
Di masa damai tanda kutip.
Pemerintah kolonial itu banyak membangun tambahan-tambahan bangunan-bangunan unik.
Menarik ya, tapi untuk aliran ini sendiri, movement ini sendiri, kenapa tiba-tiba hilang begitu saja ya?
Atau memang mungkin sudah tidak terlalu, ya namanya tren ya, sudah tidak terlalu di.
Kalau dalam dunia arsitektur seperti juga fashion, biasanya trennya itu perdekadean lah.
Kalau fashion kan per tahun.
Kalau arsitektur per 10 tahun.
Berarti kan setelah yang nama 1945 ada wacana-wacana baru.
Bahkan sekarang arsitekturnya lebih dekonstruktif ya.
Dekonstruksi itu artinya kalau bisa miring kenapa lurus, kan dibikin-bikin kayak gitu.
Jadi narasi-narasi arsitektur itu biasanya meminjam dari filosofi-filosofi dalam sastra juga gitu.
Nah, inilah yang membuat kekayaan.
Mengapresiasi arsitektur itu kadang-kadang subjektif.
Mbak Desi suka, ada yang nggak suka.
Kalau saya suka kalau yang Art Deco. Nah, jadi
Justru kalau yang misalnya kaca lurus-lurus seperti sky. Ya, itu makanya
Skyscrapers itu. Iya.
Tapi kan pada saatnya tahun 70 80 kan beda lagi kan, itu kelihatan sekali.
Nah, kalau di Bandung ini jadi menarik itu ternyata perpaduan ini bukan hanya pada arsitek dari kolonial itu.
Tapi budaya lokal itu juga merupakan bagian dari.
Ya, sebaik-baiknya masyarakat adalah masyarakat yang punya identitas.
Makanya saya pertahankan lahir batin ini, kalau semua bangunan dihancurkan, dijadikan bangunan baru.
Apa bedanya Bandung dengan Singapura, Hong Kong, kota-kota Amerika?
Kota-kota Amerika itu karena nggak ada filosofi identity dalam budayanya.
Maka di semua kota Amerika sama aja.
Kalau tutup mata, buka mata, nggak bisa nebak ini di Texas apa di mana kan.
Walaupun kalau di New York ada yang satu Art Deco Chrysler.
Nah, itu berlangsung di era itu.
Dan memang nggak bisa diulang karena trennya sudah lewat, tapi jadi charming karena jadi satu-satunya.
Iya. Dan tadi kan bukan hanya bangunan ya, tapi furniture, mebel juga. Nah, saya
Ingat itu Art Deco furniture gitu mebelnya. Ini mungkin bisa cerita.
Ya sama juga, kalau yang modern minimalis kan misalkan kakinya 4, selesai.
Kalau Art Deco si pegangannya ada ukiran-ukirannya.
Tapi ukurannya tadi cenderung tegak lurus, bukan lingkaran-lingkaran.
Kalau Art Deco itu biasanya tegak lurus, tegak lurus.
Nah itu Frank Lloyd Wright, ada arsitek Amerika yang kombinasi antara Art Deco di bangunannya juga di furniture-nya.
Jadi pada dasarnya gitu, mendekorasikan apa pun benda tiga dimensi ya.
Nah, tiga dimensi terjemahkan aja.
Bisa jadi apa?

Utensil buat.
Dapur ada juga, bisa di dunia grafis, bisa di Perhiasan, betul. Jewelry, perhiasan. Kemudian di Furniture. Lukisan.
Dan paling besar adalah di bangunan ekspresinya.
Karena bangunan adalah ekspresi budaya yang paling kompleks.
Selain itu, setelah hampir 5 tahun ya, taking care ya.
Bandung ini kan semakin lama kita lihat semakin ramai, semakin macet dan lain sebagainya.
Apa tantangan paling berat Kang Emil untuk memelihara bahwa esensi dari Kota Kembang Paris Van Java ini ya, selain art deco-nya dan merawat bangunannya, bagaimana membuat kota ini sesuai dengan esensinya? Saya.
The most difficult, ya, yang paling susah itu mengedukasi.
Bukan solusi, bukan ilmu, dan lain-lain.
Kita ini mengedukasi.
Nah, mengedukasi ini salah satunya adalah menceritakan bahwa your city is your responsibility gitu.
Nah itu saya mengedukasi itu yang susah.
Nah, jadi Art Deco dilindungi nanti jangan oleh pemerintah.
Oleh warga yang curiga ada sesuatu melaporkan.
Warga yang ikut memelihara kan.
Nah, Kota Bandung ini kota yang saya selama 4 tahun sudah 800.
280 penghargaan.
Dari majalah Tempo kemarin memborong 5 penghargaan The Best City.
Government performance-nya udah ranking 1.
96%. Saking betahnya jadi sangat ramai ya ini.
Rame karena disenangi, dikangeni, semua datang pakai mobil.
maka kalau ada yang nanya tantangan apa saya sedang memperhatikan
Tantangan apa?
Saya sedang memperjuangkan di satu tahun terakhir adalah transportasi publik yang mahal, tapi lagi saya coba wujudkan.
Ikatan ya, memori lahir.
Lahirnya di Bandung dan lahirnya itu dikelilingi oleh bangunan-bangunan yang luar biasa cantik.
Ada puisi dari Bung Karno penting nih.
Bung Karno pernah menulis kalimat ini.
Ke Bandunglah aku akan kembali kepada cintaku yang sesungguhnya.
Jadi maksudnya sudah tidak perlu lagi lah Kang Emil yang merawatnya sebagai wali kota. Nanti biar Berikutnya. Ya.
Tapi ini kan harus dipastikan bahwa tidak ada perubahan perubahan yang drastis.
Nggak boleh balik kanan istilahnya. Iya.
Nah, itu bisa atau tidak dimasukkan ke dalam regulasi dan sistem yang diikat?

Jadi semua inovasi saya tidak akan oleh gaya kepemimpinan saya.
Kan tadi melindungi bangunan Art Deco bikin peraturan.
Membuat trotoar justru lebih banyak.
Kemudian saya bikin tim arsitek tadi cagar budaya untuk melindungi pakai peraturan.
Jadi semua inovasi ini pakai peraturan.
Wali kota yang berikut harus melanjutkan peraturan.
Jadi dia tinggal bikin gagasan baru aja.
Yang lama-lama yang udah baik pertahankan oleh sistem.
Salah satunya paling keren di Indonesia. Apa itu?
Planning Gallery itu sejarah pembangunan Bandung termasuk Art Deco ditampilkan di sana.
Kalau bisa sih di syuting di situ juga ya.
Kemudian Bandung hari ini dan Bandung masa depan.
Semua proyek baru di Bandung saya tampilkan di sana.
Sehingga warga bisa datang mengomentari, terjadi interaksi.
Dan ada kontinuitas lah sehingga.
Canggih, banyak high tech stuff.
Nah, taman bagaimana?
Karena saya lihat ini.
Bagus ya, ada pot-pot bunga dan lain sebagainya.
Tapi untuk mengembalikan Bandung sebagai kota kembang itu kira-kira berapa taman selama 4 tahun?
Selama saya 4 tahun ada lebih dari 15 taman tematik saya perbaiki.
Sungai-sungai saya perbaiki.
Makanya yang paling berterima kasih ke saya itu warga miskin kota.
Yang dulunya harus ke mall bayar untuk happy.
Untuk bahagia sekarang mereka bisa hop on and off ke mana-mana tanpa bayar.
Bisa bawa makanan dari rumah.
Karena bawa makanan dari rumah maka menghemat uang kan.
Jadi mereka bisa saving money dan seterusnya.
Nah, taman di Bandung itu tematik.
Agar kegiatan sosialnya berbeda.
Ada taman film, ada taman musik, ada taman lansia.
Ada taman fotografi, taman sejarah.
Hijaunya sama, pohonnya sama.
Tapi aktivitas sosialnya beda.
Nah, ini yang membuat Bandung banyak pilihan-pilihan berkegiatan.
Kalau diliput di hari weekend luar biasa.
Turis-turisnya banyak sekali.
Ini salah satu kenapa mungkin happiness index-nya juga semakin tinggi.
Tapi dari masalah sampah ini kan jadi salah satu yang bisa masalah.
Apalagi kalau warga bawa makanan sendiri.
Nah, ini bagaimana mengatasinya?
Sampah saya kira sudah jauh, sangat jauh lebih baik ya.
Kita sudah mendapatkan Piala Adipura 3 kali.
Kita punya tambahan 3.000.
Penyapu jalan, dan petugas gorong-gorong untuk membersihkan kota di seluruh wilayah Bandung.
Kita upgrade infrastrukturnya juga.
Kita melarang styrofoam di Bandung.
Ya. Tidak ada larangan. Ada aturan saya. Itu
Oleh restoran. Biasanya.
Sampai produk mie instan juga yang biasanya pakai styrofoam.
Sekarang merubah kemasannya dengan kertas bukan styrofoam.
Gara-gara dilarang di Bandung, penjualannya turun.
Ya udah dia bilang kita aja merubah diri kan.
Nah, jadi inovasi lingkungan sudah sangat banyak.
Perilaku-perilaku sedang kita perbaiki.
Jadi masalah sampah sudah jauh lebih baik.
Apalagi yang akan dilakukan dalam sisa masa jabatan ini yang hanya itu transportasi?
PR berat saya itu very costly ya.
Tapi harusnya saya dibantu oleh pemerintah pusat, tapi kan nggak ada.
Jadi pendanaannya.
Sendiri, sendiri. Sendiri ya, nggak bisa kerja sama sama.
Ya saya udah minta tapi nggak dikasih-kasih.
Dengan swasta maksudnya.
Ya, dengan swasta.
Jadi saya wali kota yang sedang berupaya, bisakah barang mahal ini kita dapat tanpa harus dengan APBN.
Itu trikinya seperti itu.
Apalagi APBD-nya kan juga sangat terbatas ya.
Bandung ini kan tidak seperti Jakarta misalnya bisa berkembang berkembang.
Tapi terbatas ya karena bentuk kontur lahannya dan lain sebagainya.
Nah, ini ketika Kang Emil menjadi wali kota.
Dan apalagi dari tahun ke tahun jumlah populasi bertambah. Dari huniannya itu bagaimana, Kang Emil? Karena Ya, saya sudah mengurangi.
Sesak dan Mengurangi izin-izin bangunan real estate yang hanya selantai, dua lantai.
Saya lebih mendorong agar naik menjadi apartemen, naik menjadi rumah susun.
Karena lahannya 16.000 hektar sudah sangat terbatas.
Penduduknya 2,5 juta kan.
Jadi kita nggak punya lahan lagi.
Maka budaya vertikal ini sedang kita perkenalkan.
Tapi tidak boleh menghilangkan kemanusiaan.
Tidak boleh menghilangkan kebudayaan.
Maka di setiap wilayah saya bikin festival-festival setiap malam minggu.
Supaya walaupun nanti makin modern seperti Jakarta.
Tapi lebih manusiawi, orangnya lebih guyub.
Indeks kebahagiaan kita sangat tinggi.
Karena orang Bandung senang silaturahmi.
The power of silaturahmi inilah yang membuat apa pun nanti bentuk huniannya vertikal, memadat seperti Jakarta.
Tapi dalam keseharian warga kami lebih rileks, lebih santai.
Dalam artian keseharian, lebih kreatif, lebih produktif.
Apresiasi terhadap lingkungan termasuk arsitekturnya dan sejarah kota ini sendiri.
Bagaimana menurut Kang Emil?
Apalagi di kalangan anak anak muda.
Apakah ada apresiasi itu sendiri?
Apakah mereka merasa bahwa ini kota ini sangat sangat unik ya?
Cara yang paling gampang hari ini mengukur adalah berapa jumlah foto.
Jadi buka Instagram, cari hashtag alun-alun Bandung.
Jadi hashtag Dago ribuan, ratusan ribu.
Jadi ekspresi apresiasi itu tidak selalu written atau tertulis.
Kalau dia berfoto berarti yang difoto kan tempatnya instagramable, kira-kira begitulah.
Nah, jadi itu ukurannya. Tempatnya ada.
Ada jutaan foto seliweran tentang spot-spot di Bandung yang menurut mereka sangat unik.
Nah, itulah apresiasi yang saya bisa ukur dengan konteks kekinian.
Tempat yang Kang Emil paling sukai di Bandung ini dan khususnya bangunan yang mana yang paling merasa bahwa wah ini.

Kalau alun-alun hati saya bahagia, kenapa?
Lihat anak lari-lari, ibu-ibu ketawa-ketawa, lansia selfie, ada yang bawa kursi roda.
Makes me happy lah ya.
Kalau bangunan pas sekali.
Gedung Merdeka ini bangunan paling cantik ya.
Dia mewakili semangat kejayaan Bandung.
Dan di dalamnya ada aura sejarah.
Kalau kita lihat di sini, tidak hanya art deco-nya yang istimewa.
Kita sudah membayangkan dulu ada orang-orang hebat, presiden-presiden dunia seliweran keluar masuk gedung ini.
Apalagi ini namanya Asia Afrika, kita mengingatkan sekali momen.
Kalau spot saya suka ada hotel.
Di Bandung Utara ya.
Itu dia bisa lihat bukit.
Tapi hotel itu kalau kita berdiri di tempat makannya, Bandungnya kerasa.
Dari kejauhan bukit saling berlarian satu sama lain.
Jadi orang Bandung kenapa senang?
Karena hectic, tapi in 15 minutes you get forest, kira-kira begitu ya, hutan raya.
Jadi kalau saya stres, saya butuh waktu 15 menit sudah berada di hutan beneran.
Orang Jakarta kan harus ke puncak.
Orang Jakarta justru datangnya ke Bandung mencari suasana yang berbeda dan juga di sini kan suhunya kan masih lebih adem mungkin.
Plus kami universitasnya lebih dari 50.
Jadi setiap tahun saya menerima puluhan ribu mahasiswa baru.
Maka kotanya berenergi dengan anak-anak muda kan.
Biasanya anak muda kan kreativitasnya kan tinggi, inovasinya, dan juga membuat lingkungannya itu.
Bandung ini nggak ada bedanya sama Jakarta dari sisi etnisitas.
Kita ada lebih dari 30 etnisitas menjadi warga Bandung kan.
Yang membedakan kami lebih kalem, lebih rileks, lebih sociable.
Iya, baik, terima kasih banyak, Kang Emil.
Dan memang kota Bandung ini sangat menyenangkan.
Seperti saya katakan tadi.
Saya juga punya.
Ya.
Lahirnya di Bandung dan lahirnya itu dikelilingi oleh bangunan-bangunan yang luar biasa cantik.
Ada puisi dari Bung Karno penting nih.
Bung Karno pernah menulis kalimat ini.
Ke Bandunglah aku akan kembali kepada cintaku yang sesungguhnya. Gitu.
Jadi semua orang boleh pergi kayak Mbak Desi ke mana, pada akhirnya kembali lagi ke Bandung.
Karena auranya beda.
Demikian, dan setelah ini kita akan lanjutkan.
Insight dan belajar lebih banyak lagi mengenai sejarah Kota Bandung, khususnya dari segi heritage-nya.
Dan mungkin bagi teman-teman yang ingin lebih banyak mengeksplorasi kota ini.
Kita akan tanyakan ya tempat-tempat yang menarik untuk dikunjungi.
Apalagi yang bernuansa Art Deco itu di mana mana saja.
Tetaplah bersama kami.
Bangunan Art Deco yang menurut Aji.
Itu paling mencerminkan yang namanya arsitektur, nuansa, spirit, semangat Art Deco yang mana di Bandung?
Sebetulnya kalau bisa dibilang itu yang paling unik ya kalau di Bandung itu.
Ya, kita lanjutkan Insight langsung dari Kota Bandung.
Persisnya di Jalan Asia Afrika.
Di depan Gedung Merdeka yang merupakan salah satu ciri khas dari arsitektur Art Deco.
Nah, Art Deco ini merupakan ya kekhasan dari kota Bandung ini.
Warisan atau heritage yang kita dapatkan dari zaman kolonial.
Tapi sebenarnya juga merupakan ciri khas dari karakter Kota Bandung itu sendiri.
Nah, untuk lebih mendalami.
Mengenai bangunan-bangunan mana sih yang persisnya disebut sebagai Art Deco.
Dan ciri khasnya itu seperti apa?
Sudah ditemani oleh Aji Bimarsono dari Bandung Heritage.
Nah, Aji ini orang yang paling ahli ya istilahnya.
Kalau lahir di Bandung kan pasti.
Ya.
Bangunan Art Deco yang menurut Aji itu paling mencerminkan yang namanya arsitektur, nuansa, spirit, semangat Art Deco.
Yang mana di Bandung?
Sebetulnya kalau bisa dibilang itu yang paling unik ya kalau di Bandung itu Villa Isola.
Ya, ini villa Di mana saya waktu kecil bermain. Isola.
Karena rumah saya itu di samping itu.
Dan rumah itu bentuknya juga bentuk art deco. Gitu.
Jadi dia sangat, karena bangunannya itu kalau kita lihat di Bandung itu kayaknya cuma satu-satunya yang bentuknya seperti itu ya.
Jadi sangat unik sekali.
Kemudian kalau kita lihat mungkin padanannya juga kalau di kota lain atau di dunia kayaknya jarang menemukan bentuk seperti itu ya.
Tidak bisa kita mengerti karena itu kan bangunan villa mewah sekali dulu ya.
Jadi punyanya orang kaya.
Jadi memang kemudian bisa apa istilahnya mempunyai kemampuan lah finansial ya untuk bagaimana mengekspresikan nilai seni ke dalam bentuk bangunannya.
Yang biasanya mereka ingin unik gitu ya.
Nah, itu bisa terwujud di sana.
Jadi bentuknya sebetulnya kalau menurut saya itu sangat apa ya?
Jadi inovatif lah ya di zamannya ya.
Jadi bisa diekspresikan bagaimana satu gaya langgam yang monumental.
Tapi juga kita bisa melihat tidak seperti bangunan klasik ya.
Bagaimana dinamik dengan bentuk-bentuk yang streamline, kemudian dengan garis-garis seperti itu ya.
Itu sangat apa ya istilahnya, sangat modern lah.
Jadi apa istilahnya avant-garde itu ya.
Lebih maju dari zamannya gitu ya.
Sehingga itu kalau menurut saya salah satu yang paling favorit tuh Villa Isola.
Sementara kebanyakan kalau bangunan Art Deco yang lain yang ada di kota mungkin lebih istilahnya formal.
Ya, ini seperti
Seperti ini kan.
Yang lebih tegak, garis lurus.
Sementara Villa Isola itu kan ada bulat-bulat itu kan yang lebih lengkung-lengkung. Jadi apa ya?
Lebih gaya gitu ya.
Kalau ini kan lebih formal biasanya ya.
Jadi kalau menurut saya itu satu yang pencapaian dari arsitektur dalam hal ini yang alirannya Art Deco itu termasuk yang paling bagus.
Nah, kalau dari segi bahan ataupun materi yang digunakan ya dalam membangun sebuah bangunan Art Deco ini.
Apakah ada hal-hal yang unik gitu?
Atau misalnya kan kalau sekarang ya semen, beton, kemudian kaca atau bata dan lain sebagainya.
Apakah Art Deco itu memiliki yang lain-lain yang mereka gunakan?
Ya, pada masa itu memang ketika mulai teknologi dengan beton bertulang itu kan mulai berkembang ya.
Maksudnya sudah mulai maju gitu.
Tapi yang menjadi ciri dari Art Deco itu sebetulnya kan di seni dekorasinya.
Makanya namanya Art Deco itu dipendekkan dari art dekoratif.
Jadi seni ornamennya.
Nah, itu memang menggunakan.
Ini lebih seninya ya, bukan hanya arsitekturnya.
Tidak hanya arsitektur.
Jadi ada seni tadi dari segi apa namanya detail-detailnya.
Jadi memang menggunakan material-material yang mungkin sebelumnya tidak dipakai atau belum umum ya.
Kan masa Art Deco itu berkembang juga ketika masa industrialisasi di dunia maju ya.
Ada teknologi pesawat, ada teknologi kapal laut.
Maksudnya kapal laut yang modern ya.
Kemudian teknologi otomotif, mesin gitu ya.
Karena awal abad 20 ya, jadi mungkin semangat untuk wah menjadi masyarakat modern.
Ya, jadi kita bisa melihat penggunaan-penggunaan metal seperti itu ya.
Itu menjadi satu ciri.
Kemudian kaca patri ya.
Kaca patri itu mungkin sebelumnya sudah ada.
Tapi dengan gaya-gaya yang baru.

Seperti kita lihat di sini kan sebenarnya kan ada lah ini istilahnya.
Ini sudah menjadi kaca polos ya.
Tapi kalau biasanya yang nasi asli itu
Mungkin nggak?
Kaca-kaca Padri ya.
Dan itu kalau pernah pengalaman dari Bandung Heritage ya.
Kita ingin merestorasi satu bangunan yang sudah agak rusak.
Nah, ketika kita cari bahannya itu susah sekali.
Karena dulu juga bahannya itu banyak impor dari Eropa.
Kaca patrinya tuh bagus sekali kualitasnya ya.
Jadi dari teksturnya, dari warnanya.
Kemudian juga kita sering melihat, menemukan di bangunan lama itu langit-langitnya.
Dia menggunakan seng.
Seng yang dicetak ya.
Sehingga dia langsung berbentuk relief seperti itu.
Dan itu sulit sekali untuk istilahnya kalau sekarang kita mau membuat.
Karena Sekarang jadi ribet ya.
Iya, karena.
Memang dulu itu Menggunakan materialnya kualitasnya sangat bagus. Tidak ada.
Pada masanya itu teknologi yang inovatif ya.
Ketika kita mau mengulang sekarang memang jadi mahal.
Karena memang itu barang mahal gitu ya.
Kayu-kayu. Taste-nya juga sekarang sudah mulai berubah ya. Ya, jadi memang
Sangat penting sekali kita tuh melestarikan bangunan.
Yang masih ada.
Karena ketika kita harus memperbaiki atau mengulang kembali itu ya.
Itu sangat sulit dan mahal.
Tapi Aji sendiri melihat bagaimana selama ini pemerintah daerah berusaha untuk mempertahankan lah.
Khususnya gedung gedung yang bersejarah dan juga memiliki karakter ini.
Apakah sudah bagus pemeliharaannya, pemugarannya, dan sudah sesuai lah?
Ya, jadi kalau upaya saya kira sudah cukup banyak ya.
Tapi memang Bandung ini kan menjadi kota besar yang cukup ini ya, kompleks, kompleksitasnya tinggi.
Jadi memang masih sulit lah kalau menurut saya untuk bisa merealisasikan yang ideal ini dalam waktu dekat ya.
Mungkin perlu waktu dan memang memerlukan sinergi antara pemerintah dengan masyarakat gitu ya.
Bandung itu kan kota yang menarik ya mungkin ya.
Menarik untuk pengembang pembangunan, investasi, dan lain-lain.
Tapi sayangnya apresiasi masih rendah.
Dari mungkin masyarakat Bandung menyadari.
Tapi kalau masih mas investor gitu ya, itu mungkin masih kurang menyadari.
Sehingga memang ya itu tadi ya, masih tarik menarik lah antara kepentingan-kepentingan investasi bisnis.
Dengan upaya-upaya yang dilakukan baik oleh masyarakat maupun pemerintah untuk melestarikannya.
Nah, kalau kita biasanya ke kota-kota lain, itu kan ada yang namanya tuh heritage tour ya.
Saya pernah misalnya ke Penang di Malaysia.
Nah, di situ ada tour yang memang hanya untuk melihat, mengagumi, belajar tentang arsitektur dan sudut-sudut kota itu sendiri.
Inikah yang dilakukan oleh Bandung Heritage?
Karena ini merupakan salah satu daya tarik wisata juga dan juga bisa membawakan revenue dan meningkatkan pengetahuan terhadap sejarah Bandung.
Bandung Heritage pernah melakukan, jadi dan masih, walaupun tidak reguler ya.
Tur-tur yang memperkenalkan tadi.
Bagaimana kekayaan warisan budaya Kota Bandung, terutama arsitekturnya ya.
Jadi bagaimana seperti kawasan Braga atau kawasan Asia Afrika seperti ini.
Tapi tidak hanya Bandung Heritage, sebetulnya banyak juga komunitas-komunitas sekarang.
Anak-anak muda yang juga.
Secara independen. Ya.
Independen, melakukan bahkan ada yang namanya Club Alert.
Dulu ada yang namanya Bandung Trails gitu ya.
Mereka melakukan tadi karena anak-anak muda mulai berminat ya.
Tour atau jalan-jalan menjelajah kotanya untuk mempelajari.

Ambil foto, tapi bagus juga mereka karena sambil mempelajari.
Jadi mereka tidak hanya melihat di lapangan, tapi mereka berusaha mencari di literatur dan lain-lain.
Apa sih yang dilihat itu sejarah seperti apa?
Jadi sebetulnya sudah ada istilahnya semangat yang bagus.
Tapi memang ya harus terus ditingkatkan, potensi-potensi ada.
Supaya ke depannya bisa lebih ideal lagi.
Nah, misalnya kalau saya seorang turis belum pernah ke Bandung,
Tapi sangat tertarik pada sejarahnya.
Bangunannya. Kira-kira tur seperti apa, Aji, yang bisa disusun?
Bangunan-bangunan apa saja yang harus dikunjungi lah.
Nah, misalnya kalau saya seorang turis belum pernah ke Bandung,
Tapi sangat tertarik pada sejarahnya, bangunan.
Kira-kira tur seperti apa, Aji, yang bisa disusun?
Bangunan-bangunan apa saja yang harus dikunjungi lah.

bangunan bangunan apa saja yang harus dikunjungi lah
Nah, kalau kita ke Bandung, daftar must.

Sebetulnya termasuk yang luas ya kawasan heritage-nya.
Nah, di dalam kajian Bandung Heritage maupun yang sudah tercantum di dalam Perda Cagar Budaya di Kota Bandung.
Itu kita bisa bagi menjadi 6.
6 kawasan ya.
Pertama ya ini kawasan pusat kota, mulai dari alun-alun, kemudian di Asia Afrika.
Kemudian sedikit ke Pendopo, ke arah utara ke Braga ya.
Itu kawasan yang memang dulu jantungnya kota Bandung.
Jadi di situ kita bisa lihat selain ada alun-alun.
Alun-alun itu cikal bakalnya Kota Bandung ketika berdiri sekitar 200 tahun yang lalu ya.
Waktu itu masih kota kecil gitu ya, jadi alun-alunnya juga masih konsep-konsep tradisional seperti itu.
Dengan Masjid Agung dan lain-lain.
Tapi kemudian terus berkembang kan menjadi pusat kota.
Sehingga bagian Asia Afrika ke arah barat ini, ke arah timur.
Itu kita bisa melihat bangunan-bangunan yang sifatnya monumental ya.
Seperti Gedung Merdeka, kemudian nanti kita bisa melihat ada Hotel Homan, Hotel Preanger, dan lain-lain.
Jadi itu satu kawasan namanya pusat kota.
Nah, kalau Gedung Sate di sebelah utara.
Dia termasuk pengembangan ketika.
Bandung berkembang di sekitar dekade 1910-an, 19.
Ketika ada ide gagasan bagaimana Bandung itu dijadikan ibu kota Hindia Belanda.
Nah, itu disebut ada pemekaran kota ke arah utara ya.
Nah, tiga fungsi utama yang dikembangkan adalah pusat pemerintahan.
Yaitu sekarang menjadi kompleks Gedung Sate dan sekitarnya.
Kemudian ada pendidikan tinggi atau perguruan tinggi.
Yang sekarang menjadi ITB.
Dan kemudian satu lagi adalah fungsi untuk kesehatan.
Tapi juga riset-riset untuk penyakit dan obat-obatan.
Itu di Jalan Pasteur ada rumah sakit, ada Hasan Sadikin namanya sekarang.
Kemudian ada Bio Farma.
Masih berfungsi sampai sekarang semuanya.
Bio Farma masih menjadi pabrik ya.
Industri membuat serum dan vaksin.
Yang skalanya bahkan udah internasional.
Jadi sebetulnya itu satu warisan budaya Bandung.
Yang sebetulnya kita bicara tidak hanya bentukan arsitekturnya.
Tapi juga fungsi kotanya.
Contoh lah kalau dulu waktu kecil ke Dago ada Dago Tea House.
Nah, ini Aji lihat masih merupakan semangat Bandung itu sendiri ya.
Culinary itu hidup untuk makan yang enak itu masih merupakan ciri khas ya.
Bandung Utara kemudian kita lihat banyak berkembang kafe.
Atau istilahnya distro ya, jadi toko-toko baju, pakaian.
Yang tapi sifatnya bukan hanya jual, tapi sifatnya juga ada rekreatif ya.
Sehingga mungkin itu daya tarik yang khas kan di Bandung.
Makanya banyak orang datang ke Bandung untuk wisata belanja istilahnya.
Itu karena memang potensi dasar kotanya, mungkin dari segi tata kotanya,
Taman-tamannya, arsitekturnya yang nyaman.
Sifatnya mungkin untuk rekreasi cocok gitu.
Terus kemudian juga dikombinasikan dengan fungsi-fungsi komersial.
Seperti itu ya. Sehingga itu sebetulnya potensi yang tadi kita mesti lihat benar.
Bagaimana yang harus kita waspadai adalah perkembangan komersialisasinya ini.
Jangan sampai merusak potensi atau aset-aset yang sebetulnya.
Daya jual Bandung.
Ini saya lihat juga banyak khususnya di rumah-rumah pemukiman ya.
Yang dulu kan ini ciri khas bangunan Belanda lah, karena Bandung itu khas ya.
Ini kan saya lihat banyak yang rusak dan lain sebagainya ya.
Terbengkalai dan lain sebagainya. Ini bagaimana, Aji?
Karena itu sekarang orang kan tidak membangun seperti itu lagi ya.
Supaya tetap dirawat.
Masih ada PR memang di pertama dari perangkat aturan yang kita harus lebih bagus lagi.
Walaupun kita memang sudah punya perda, perwal, dan lain-lain.
Tapi juga kesadaran masyarakat ya, terutama ke generasi-generasi yang lebih baru.
Yang mungkin belum tahu sejarah Bandung lama gitu.
Sehingga ketika melakukan pembangunan, pengembangan, mereka belum kerasa gitu ya.
Bagaimana jiwanya Bandung yang dulu.
Nah, itu yang harus terus disosialisasikan.
Saya bilang tantangan ya. Jadi Bandung memang sudah punya perda.
Memuat sekitar mungkin 300 lebih bangunan sebagai bangunan yang sudah terdaftar sebagai cagar budaya.
Tapi sebetulnya di Bandung itu ada ribuan. Mungkin kalau kita duga ya.
Karena sulit sekali menghitung satu persatu, ada puluhan ribu atau belasan ribu itu mungkin ada.
Karena banyak sekali berupa rumah-rumah dan lain-lainnya yang tersebar di Bandung.
Ini kan walaupun ini rumah milik pribadi.
Harusnya misalnya ya pemiliknya ingin merenovasi, jangan sampai dihancurkan.
Nah, ini ada kira-kira yang bisa melarang pemilik rumah itu untuk menghancurkan rumah yang sebenarnya memiliki.
Ya, sebetulnya kita punya landasan hukumnya, ada yang disebut Perda Cagar Budaya Kota Bandung dan Perwa.
tapi memang pengawasan ini yang masih kita mungkin masih kesulitan ya untuk melihat semuanya
Pengawasan ini yang masih kita mungkin masih kesulitan ya untuk melihat semuanya.
Karena pembangunan cukup pesat.
Dan kemudian memang yang diperlukan juga adalah dukungan teknis.
Jadi perlu sekali arsitek-arsitek yang memang mengerti.
Mengerti bagaimana cara istilahnya menangani bangunan-bangunan heritage.
Karena ada perlu skill khusus lah bagaimana kita merespon misalnya desain yang baru.
Tapi berkaitan dengan konteks yang lamanya, apa yang harus dilakukan dan apa yang tidak boleh dilakukan.
Itu memerlukan skill khusus.
Sekali lagi sebetulnya ini masih PR-PR kita semua, tidak hanya dari pemerintah, dari regulasi.
Tapi juga kita bicara mengenai bagaimana profesional. Jadi asosiasi profesi.
Membina khusus misalnya arsitek-arsitek yang bisa memang punya keahlian di bidang penanganan bangunan-bangunan heritage.
Itu masih PR juga.
benarnya bagi seorang mahasiswa arsitektur ini kan
Iya, laboratorium dan banyak sekali yang mereka bisa pelajari ya.
Kurikulum di dalam kampus yang kami ketahui juga memang sudah memperkenalkan adanya sejarah arsitektur Bandung gitu.
Bagaimana langgam-langgam arsitektur.
Bahkan yang saya tahu kemudian sekarang ini ada pengkhususan ya, mata kuliah-mata kuliah pilihan.
Yang memang kaitannya ke bagaimana melakukan penelitian mengenai kajian bangunan-bangunan heritage.
Mulai dari dokumentasinya bagaimana.
Kemudian bagaimana nanti mungkin yang berkembang berikutnya merestorasinya.
Nah, ini yang harus kita dorong terus supaya ke depannya Bandung bisa lebih baik lagi.
Iya, nah mungkin Aji, ini cita-cita dari Anda yang dan Bangun Heritage itu sendiri.
Kira-kira ini mau dibawa ke mana ini Bandung Heritage?
Fundingnya, dukungan terhadap Bandung Heritage ini sendiri bagaimana?
Karena ujung-ujungnya kan biasanya itu kan, bagaimana sustainabilitas dari paguyuban ini.
Jadi intinya kalau Bandung Heritage itu ingin selalu berpartisipasi ya dalam pembangunan di Bandung.
Dengan selalu istilahnya menjadi mitra lah.
Kita bisa berantem juga boleh, tapi kadang-kadang ya kita ingin kerjasama gitu.
Ini saling mengingatkan bagaimana supaya Bandung pembangunan ke depannya ingat pada apa sih jati diri atau potensi Bandung.
Yang sebetulnya itu sangat berharga untuk keberlanjutan Bandung.
ya ini juga
keberlanjutan bandung kedepan
Memang kami berupaya untuk menjadi satu gerakan masyarakat yang murni ya.
Jadi memang tujuannya untuk memperjuangkan pelestarian.
Sehingga memang kami berupaya untuk selalu jadi apa istilahnya independen lah.
Independen, walaupun tidak membuka, tidak menutup kemungkinan. Besar.
itu besar ini grupnya
Itu sekarang udah 30 tahun usianya.
Dan kita punya anggota banyak ya, datang dan pergi karena udah dalam.
Latar belakangnya biasanya Berbeda-beda.
Karena kita intinya satu, bahwa ini adalah kumpulan paguyuban untuk semua orang yang peduli pada pelestarian budaya, khususnya Kota Bandung.
Jadi sebenarnya terbuka.
Kebetulan saya arsitek, tapi banyak teman-teman yang latar belakangnya bukan arsitek.
Tapi intinya dasarnya cuma satu, semangat yang sama untuk melestarikan Kota Bandung.
Aji, terima kasih banyak.
Ini sangat menyenangkan bagi saya untuk belajar kembali mengenai sejarah Kota Bandung itu sendiri.
Apalagi karena saya memang lahirnya di Bandung.
Sekali lagi terima kasih, semoga sukses.
Dan ke depannya juga Bandung jangan terlalu banyak berubah dari segi spiritnya, semangatnya, esensinya dan budayanya.
Yang jelas kita harapkan jauh lebih tertib, jauh lebih bersih.
Dan kita juga bisa lebih mengapresiasi lah keindahannya.
Semoga ada manfaatnya atau ada yang bisa dipelajari dari apa yang kami sampaikan.
Demikian Insight kali ini langsung dari Paris Van Java alias Kota Bandung.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jadi lain kali misalnya main-main ke Bandung, biasanya kalau warga Jakarta ya weekendnya di Bandung untuk belanja atau cari makanan enak.
Jangan lupa untuk melihat mungkin bangunan-bangunannya dan mungkin belajar sedikit mengenai sejarah atau apa makna di balik arsitektur bangunan-bangunan unik yang banyak sekali didapati di Kota Bandung.